Menjelang berbuka puasa, petugas Masjid Agung Al-Araf Rangkas Bitung Lebak Banten.
Disibukan dengan persiapan menyalakan meriam.
Mulai dari memasukkan karbit dan juga air ke dalam meriam satu.
Petugas pun langsung menyalakan dua meriam berbarengan dengan kumandang azan.
Bunyi dentuman ini sebagai penanda berbuka puasa dan mulai menjalankan puasa pada pagi hari.
Pengelola masjid menyebut membunyikan meriam dilakukan tiap tahun saat Ramadan.
Bagi sejumlah warga, tradisi membunyikan meriam ini sangat dinantikan.
Meski suara dentuman terasa mengagetkan.
Buka puasa di sini di masjid suka ada sebelum buka suka ada meriam, suara meriam.
Itu yang membuat menarik.
Selain sebagai penanda waktu berbuka puasa, bunyi dentuman meriam ini juga sebagai penanda waktu imsak telah tiba.
Masih dari Lebak, Banten, warga Kampung Pojok Desa Curug Badak, Kecamatan Maja,
Memiliki tradisi tabuh beduk yang merupakan tradisi turun-temurun dalam memeriahkan malam Ramadan.
Tradisi tabuh beduk atau memukul beduk ini dimainkan oleh empat orang dengan nada beduk berbeda dan saling beriringan.
Para pemainnya akan bergiliran dari satu kampung ke kampung lainnya di area Desa Curug Badak.
Kita biasanya berpindah-pindah, Pak. Dari warga sini misalkan kita bergantian ke tempat yang lain.
Tempat yang lain bergantian di tempat kita.
Tuker-tukeran juga ya.
Tradisi tabuh beduk atau memukul beduk ini.
Selalu digelar usai sholat tarawih hingga menjelang waktu sahur.
Adi Mazda, Lebak, Banten.